After 10 masih bersama Anda, Kementerian Kesehatan merilis data riset kesehatan dasar 2018.
Yang menyatakan jumlah perbandingan penderita kanker di Daerah Istimewa Yogyakarta tertinggi se-Indonesia.
Pemerintah daerah telah menyiapkan sejumlah langkah untuk menurunkan angka ini.
Tidak hanya itu, komunitas pendamping pun bahu-membahu untuk membantu pasien dan keluarga penderita kanker.
Aktivitas diskusi dengan para penyintas kanker seperti ini sudah biasa dilakukan Anik Sulistiani sejak 8 tahun lalu.
Sebagai salah satu penyintas, ia merasakan betapa pasien kanker dan keluarganya butuh banyak dukungan.
2 tahun terakhir, Anik tergerak menginisiasi sebuah komunitas bernama Satu Hati Berbagi.
Mantap banget kok, maksudnya PR banget kok.
Anik bersyukur kanker tulang stadium 2 yang muncul sejak tahun 2007 lalu akhirnya sembuh pada 2010, meski ia harus kehilangan satu kakinya.
Bagi Anik, suaminya Banjar Sasongko dan anak lelakinya yang berusia 2 tahun, Abe, adalah energi bagi aktivitasnya saat ini sebagai motivator pasien dan keluarga penderita kanker.
Anik dan Banjar kini hidup sebagai wirausaha dan tinggal sederhana di selatan Jogja.
Menurut saya kita nggak bisa sendiri.
Karena kalau kita sendiri ataupun kita merasa di oh kasihan ya kayak gitu, kita akan rasa down banget.
Justru ketika kita ribut, ayo kamu bisa, kita sama-sama berjuang.
Jadi otomatis kita juga jadi semakin semangat gitu.
Apa yang Anik lakukan pun menjadi kebanggaan bagi keluarganya.
Saya 1 juta% bangga.
Monggo, itu udah kehidupannya dia.
Meskipun kalau saya besok nggak ada.
Saya sudah ditinggal.
Saya udah meninggal.
Nanti kalau dia mau dengan kegiatannya survivor dengan pasien anak-anak, monggo.
Itu sudah dari dalam hatinya sendiri soalnya.
Aktivitas kerelawanan seperti ini adalah oase di tengah masalah tingginya prevalensi atau perbandingan penderita kanker di tengah populasi masyarakat Yogyakarta.
Dalam data riset kesehatan 2018 merilis bahwa angka prevalensi daerah istimewa Yogyakarta tertinggi se-Indonesia karena mencapai angka 4,86 per 1.000 penduduk.
Jauh lebih tinggi dibanding angka di tingkat nasional yang hanya 1,79 per 1.000 penduduk.
Dinas Kesehatan Daerah Istimewa Yogyakarta menduga angka ini tinggi justru karena hasil pengamatan penyakit berjalan baik.
Sehingga banyak menemukan kasus-kasus kanker yang selama ini tidak terlaporkan.
Selain itu, sosialisasi deteksi dini kanker bisa jadi juga berjalan baik, sehingga kesadaran masyarakat meningkat dalam melaporkan kasus kanker.
Meski demikian, Pemda Yogyakarta tetap waspada dan sudah menyiapkan langkah-langkah penting.
Kami tetap melaksanakan tadi promosi dengan berbagai media.
Kemudian kami tetap melakukan deteksi.
Ini secara gratis, bekerja sama dengan organisasi profesi juga.
Kemudian di seluruh puskesmas di DIY.
Kemudian kami juga melatih tenaga-tenaga medis dan tenaga-tenaga di puskesmas untuk bagaimana melakukan pemeriksaan untuk deteksi dini kanker ini.
Para ahli kanker sepakat dan yakin bahwa kanker bisa disembuhkan bila dideteksi secara dini.
Di Yogyakarta, Pemda harus punya sistem.
Kebijakan terstruktur sehingga deteksi dini kanker tidak terlambat dilakukan.
Terutama puskesmas, layanan primer harus bisa melakukan deteksi ini.
Bukan kami yang di tersier, tapi di layanan primer.
Mau bidan, mau perawat, mungkin kader-kader posyandu dilatih untuk tanda-tanda dini kanker.
Mau kanker darah, mau kanker non darah itu harus selalu.
Kemudian kita buat grouping per area, harus lapor ke mana, itu harus dibuat suatu kebijakan.
Dikutip dari harikankersedunia.com, kanker membunuh lebih banyak manusia dibanding penjumlahan dari tiga penyakit sekaligus.
Yaitu AIDS, malaria, dan TBC.
Persen pasien kanker hidup di negara berkembang seperti Indonesia.
Kanker dapat dicegah dengan mengurangi konsumsi tembakau dan alkohol.
Mengurangi paparan bahan pemicu kanker, mengikuti program vaksinasi,
Serta menjalani perilaku hidup bersih dan sehat.
Daerah Istimewa Yogyakarta. Nah, tepat di Hari Kanker Sedunia hari ini telah bersama kita dokter spesialis bedah dan konsultan onkologi.
Dr. Dian Hangesti, dan penyintas kanker sekaligus aktivis Love Pink, Mbak Lola Widiani.
Selamat pagi dokter, selamat pagi Mbak Lola. Selamat pagi, Dokter Mbak Lola.
Sehat hari ini ya.
Ini dia nih kalau kita bahas kanker dari tahun ke tahun selalu ya, entah itu ada seremoninya, entah
Itu kita selalu bahas dalam bahasan seperti ini, tapi faktanya yang menarik, bukan menarik sih ya.
Tapi ini agak sedikit miris juga bahwa penderita kanker meningkat setiap tahunnya.
Sebetulnya apa sih penyebabnya, Dokter Dian? Apakah memang banyak masyarakat yang deteksi dini?
Atau justru hal pola kehidupannya nih yang mulai udah banyak sekali hal yang bisa menjadi faktor?
Jadi sebenarnya faktornya ada dua. Dari penderitanya sendiri.
Memang itu berhubungan dengan pola hidup.
Jadi sekarang kayaknya pola hidupnya lebih buruk dibandingkan dulu.
Instan gitu ya.
Sekarang junk food banyak, belum lagi clubbing kan, ngerokok, minuman beralkohol gitu.
Nah, sedangkan dari faktor yang lainnya itu karena adanya kemajuan ilmu dan teknologi.
Kita bisa mendiagnosis lebih cepat dan lebih.
Datanya juga lebih akurat. Akurat ya.
Kalau dulu mungkin pasien-pasien yang menderita kanker meninggal ya dianggap ah ya karena.
Oh, ini hasil apa di apa namanya, diguna-guna.
Karena sekarang kita alatnya juga lebih canggih, ilmunya juga sudah lebih maju, kita bisa mendiagnosa.
Gitu dokter. Berarti memang pergeseran pola hidup juga berpengaruh penting ya Daniar untuk peningkatan begitu ya dokter.
Nah, kita berbicara mengenai kanker, kita ke Mbak Lola nih sebagai penyintas kanker.
Mbak Lola ini sejak kapan? Dan boleh diceritakan itu awalnya bisa tahu terkena kanker itu bagaimana?
Ya, awalnya sih tidak sengaja.
Saya ikut mengantarkan kakak ipar saya yang waktu itu ingin bertemu dengan dokter onkologinya membuat jadwal operasi pengangkatan tumor jinak di payudaranya.
Kemudian saya meminta kepada dokter onkologi untuk memeriksakan mamografi karena saya tidak pernah melakukan selama hidup saya waktu itu.
Karena kan biasanya kita melakukan pap smear saja.
Dan hasil dari mamografi dan USG payudara ternyata terindikasi bahwa saya ada tumor ganas.
Kan untuk memastikannya lagi harus dilakukan biopsi ya dok ya.
Jadi setelah dari hasil tersebut beberapa minggu kemudian saya dioperasi, melakukan biopsi dan hasilnya memang terjadi, memang ada kanker ganas.
Maksudnya tumor ganas yaitu kanker payudara.
Diangkat saat itu juga jaringan seluruh payudara saya yang sebelah kiri.
Jadi saya kehilangan payudara saya sebelah kiri.
Dan di awal itu di tahun 2011 di bulan Maret.
Saya masih ingat sekali 2 hari sebelum saya ulang tahun.
Di usia 36 tahun.
Saya merasakan bahwa itu adalah anugerah hadiah yang terbaik buat saya.
Karena saya merasakan bahwa oh, saya menjadi manusia baru lagi.
Nah, di tahun 2016 ternyata saya ada metastase kanker payudara ke getah bening leher, ketiak, dan di rongga dada saya.
Dan hasil PET scan juga mendapatkan ada.
Kanker di tulang panggul kanan saya.
Saya menjalani pengobatan 12 kali untuk kemoterapi.
Ternyata tidak sampai di situ saja.
Setelah melalui kemoterapi selama 8 bulan.
Saya harus dilakukan pengangkatan kedua indung telur saya dan rahim saya.
Dan itu untuk mengurangi resiko hormon estrogen.
Produksi hormon estrogen yang sangat tinggi.
Karena saya hasilnya kan ERPR.
Atau triple positif ya dok ya.
Jadi diantisipasi dengan mengurangi produksi hormon estrogen.
Yang saya lakukan sekarang ini adalah dengan mengkonsumsi obat selama 5 tahun.
Dan kontrol 3 bulan sekali.
Alhamdulillah saya berada di sini dengan sehat bersama semua di.
Tentu cerita yang begitu mengalir dari Mbak Lola, ada banyak sekali tahapan jatuh bangun yang dirasakan sama Mbak Lola waktu itu ya, tidak pernah terbayangkan juga.
Apalagi oleh kita sesama wanita.
Tapi sebelum saya ke dokter Dian, saya mau tanya dulu Mbak Lola, waktu itu sudah diperiksa kemudian baru ketahuan kalau itu ternyata sudah ganas, memang tidak ada rasa-rasa sakit atau apa ya, keluhan sebelumnya?
Jadi kan kanker itu ternyata silent killer ya, Dok, ya.
Saya tidak merasakan apa pun, tapi saya meraba.
Saya memang sebulan sekali itu rajin melakukan sadari, yaitu periksa payudara sendiri.
Dan dari situ saya merasakan ada benjolan-benjolan di payudara sebelah kiri saya dan kanan sebenarnya ada, yaitu masih kista waktu itu.
Alhamdulillah masih kista.
Dan ternyata hasilnya kan kanker gitu.
Terdiagnosa karena tadi saya memeriksakan diri secara sebulan sekali melakukan sadari dan itu akhirnya hasilnya.
Jadi memang kita harus curiga ya sama apa yang ada di tubuh.
Saya juga baru ingat bahwa di puting saya sudah tidak mengeluarkan, saya tidak menyusui selama sudah 4 tahun.
Tapi masih mengeluarkan cairan putih seperti lemak.
Saya pikir waktu itu itu hal yang biasa ya, Dok.
Susu saya keluarnya banyak gitu.
Jadi anak kedua sudah saya tidak susui selama 4 tahun, kok kenapa masih ada cairan yang keluar di puting saya?

Itu yang membuat saya juga jadi curiga.
Makanya saya minta untuk diperiksa.
Berarti memang awas ya dengan kondisi diri sendiri, apalagi anatomi tubuh kita apabila mulai merasakan sesuatu yang
Janggal gitu ya.
Janggal gitu mungkin bisa langsung dideteksi.
Nah, berbicara mengenai deteksi dini ini kita ke Dokter Dian.
Dokter, sering kali gitu banyak tidak hanya Mbak Lola gini juga teman-teman kita dalam kehidupan sehari-hari yang katakanlah terlambat begitu.
Diperiksakan ternyata sudah di stadium ganas, stadium akhir mungkin.
Nah, ini berarti kan deteksi dini itu bagaimana sih dok, bagaimana akhirnya kita bisa urgensi dari deteksi dini ini itu bisa diterapkan?
Ya, jadi memang kanker itu kalau ditanya gejala awalnya gimana sih?
Biasanya kalau masih awal nggak ada gejala.
Jadi kalau seperti kayak Mbak Lola.
Kalau kanker payudara, kalau ini ditanya nggak ada gejala, nggak sakit, nggak apa gitu.
Jadi makanya perlunya deteksi dini karena kalau kanker bisa ditemukan dalam stadium yang lebih awal.
Dan ditangani secara tepat, itu bisa disembuhkan.
Jadi untuk kanker payudara kita bisa deteksi dini dengan melakukan sadari, benar seperti yang Mbak Lola bilang.
Terus untuk kanker serviks kita bisa lakukan pap smear.
Minimal 3 tahun sekali sejak aktif melakukan hubungan.
Hubungan intim ya.
Terus misalnya untuk kanker kulit gitu ya, itu kan berhubungan dengan paparan terhadap sinar ultraviolet.
Jadi kita pakai sunscreen.
Nah, terus misalnya kanker paru.
Kita tahu kanker paru itu penyebab utamanya itu rokok.
Itu ada yang kita bilang 30 pack year.
Jadi maksudnya kalau orang merokok satu pak per hari.
Selama 30 tahun.
Atau misalnya 2 pak per hari.
Selama 15 tahun.
Itu risiko untuk terkena.
Terkena kanker paru-parunya itu tinggi.
Nah gini dok.
Kalau saya sih awam ya, belum pernah nih memeriksakan diri untuk mencoba mendeteksi adakah kemungkinan-kemungkinan penyakit kanker misalkan.
Nah, kalau tadi kan ya sadari berarti di daerah payudara sudah pasti, maka kita akan ke dokter onkologi untuk hal tersebut.
Lakukan cara-caranya ya untuk mendeteksi kanker di payudara ya.
Tapi kalau saya ingin keseluruhan, mengetahui secara keseluruhan karena saya tidak ada gejala-gejala ataupun merasakan kejanggalan, mungkin tidak.
Jadi secara keseluruhan nanti saya bisa tahu tuh ada di bagian mana yang mungkin terjangkit.
Mungkin tidak tuh, Dok?
Atau saya harus ada deteksi-deteksi sendiri?
Kanker itu adalah pertumbuhan sel yang tidak terkendali.
Itu karena terjadi karena adanya kerusakan gen.
Dan kerusakan gen ini ada yang diturunkan.
Ada yang didapat selama hidup.
Karena ya itu tadi pola hidup.
Hidup gitu ya.
Kalau yang diturunkan itu nggak bisa diapa-apain.
Nggak bisa dicegah.
Yang kita bisa cegah adalah yang didapat.
Jadi tentu kita harus.
Menghindari faktor-faktor pemicunya.
Terus kalau seperti Mbak Dania tanya mau diperiksa semua.
Kayak khawatir gitu.
Jadi sebenarnya gini.
Saat ini yang nomor satu kanker payudara.
Nomor dua, kanker mulut rahim.
Jadi itu aja dulu yang mesti di.
Samakan deteksi gitu ya.
Kecuali misalnya dalam keluarga.
Oh, keluarga saya banyak yang menderita kanker usus.
Untuk kanker usus juga dideteksi misalnya dengan pemeriksaan.
Darah samar pada tinja.
Nanti kita akan bahas lagi ya.
Karena ada tadi ya faktor-faktor keturunan ataupun.
Nah, bagaimana dengan orang-orang yang tidak memiliki keturunan?
Tidak memilih faktor keturunan.
Sama sekali dengan kanker.
Nah, mereka ini nih yang suka takut atau tidak mau tahu dengan kondisi tubuh.
Usai jeda nanti ya.
Kita akan bahas di After 10.
Masih di After 10 dan kita masih bersama Dr. Dian Pangesti dan penyintas kanker sekaligus aktivis Loving Mbak Lola Widiani.
Nah, kita ke Mbak Lola.
Mbak Lola tadi di sebelumnya sempat bercerita bahwa memang banyak sekali kanker yang terdeteksi dalam waktu yang bersamaan dan tidak berjauhan begitu.
Itu pasti merupakan situasi yang katakanlah berat ya, Daniar.
Tidak hanya untuk seorang.
Biasa manusia, tapi sebagai perempuan apalagi kanker payudara begitu, dan pastinya kita ada perasaan sedih atau mungkin.
Bagaimana galau atau kalut begitu. Nah,
Bagaimana peran lingkungan atau keluarga Mbak Lola sendiri untuk menghadapi, membantu Mbak Lola menghadapi situasi itu?
Bagi saya memang kan penyakit kanker ini bukan perseorangan, perorangan gitu ya.
karena jika ada salah satu keluarga atau ibu yang terdiagnosa kanker pasti dampaknya akan lebih besar
Salah satu keluarga atau ibu yang terdiagnosa kanker.
Pasti dampaknya yang paling merasakan adalah keluarga.
Jadi alhamdulillah sewaktu saya menjalani pengobatan, suami selalu mendampingi saya.
Dengan kesibukannya, suami mau cuti bekerja, menemani saya melewati kemoterapi.
Waktu itu kan di awal 7 jam ya dok ya saya harus menjalaninya.
Dan 4 hari setelah kemoterapi mulai deh tuh rasanya.
Bergejolak semua tuh hormon.
Rasa mual, muntah, adanya sariawan, badan rasanya nggak enak.
Dan saya sempat dua kali masuk rumah sakit, harus disuntik Leukogen. Penambah sel darah putih.
Dan itu membuat suami saya panik.
Karena kalau kita sampai pasien-pasien kanker ini sampai kena infeksi aja, penyakit infeksi itu berbahaya sekali.
Peranan keluarga, peranan teman itu sangat dibutuhkan sekali bagi pasien kanker.
Karena bagi saya itu adalah fondasi dasar untuk kita supaya bisa semangat hidup, bisa menjalani pengobatan yang sangat berat.
Mungkin dilihatnya saya waktu itu hahaha aja, ketawa-ketawa aja.
Karena saya bisa bersemangat karena keluarga.
Karena anak saya waktu itu masih usia 4 tahun dan 2,5 tahun.
Dan saya melihat suami saya dan kedua orang tua, kakak saya dan.
Teman-teman yang tadinya saya pikir kok mereka tidak ada di bawah saya.
Ternyata mereka datang mendoakan, memberikan support, memberikan perhatian.
Yang sangat besar sekali buat kehidupan saya.
Jadi saya menjalaninya dengan ikhlas, dengan sabar, dengan penuh keyakinan.
Keyakinan kepada dokternya juga bahwa beliau bisa menyembuhkan saya melalui tangannya lah.
Dari Allah lah saya bisa sembuh gitu kan, bisa sehat.
Dan semua yang saya dapatkan itu sekarang saya bersyukur, bersyukur, dan bersyukur.
Apa pun itu saya menyikapi hidup jadi lebih banyak bersyukur.
Dan sangat sangat dibutuhkan sekali dukungan.
Dan sekarang ini dengan saya berada di Love Pink ya, di komunitas yang semuanya anggota wanita kanker payudara.
Saya mendapatkan banyak banyak dampak positif.
Seperti kami di.
Mendapatkan pendampingan secara mental dan emosi.
Mendapatkan banyak informasi tidak hanya bagi penderita kankernya saja.
Tapi juga untuk keluarga.
Diberitahu bagaimana cara.
Ya saat ini kalau si pasien sedang begini, lagi begitu, kita harus bagaimana.
Sebenarnya apa sih Mbak yang dibutuhkan ya?
Agar kita semua yang karena penyakit ini ya tidak menutup kemungkinan semua orang mungkin saja terjangkit kanker.
Sebenarnya apa sih yang dibutuhkan selain semangat tadi ya?
Kadang-kadang kan kita agak sedikit ragu, bingung harus seperti apa memberi dukungan.
Apakah harus merasa sedih juga atau seperti apa sih Mbak yang sebenarnya dibutuhkan?
Yang Mbak rasa tuh ini sebenarnya dibutuhkan, nggak yang harus nangis, datang atau seperti apa.
Karena kan itu emosi yang memang pasti spontan muncul seperti yang tadi kita katakan.
Kita menebak saja Mbak pasti galau, Mbak pasti sedih pada saat menerima kenyataan itu ya.
Tapi sebenarnya apa yang dibutuhkan?
Yang dibutuhkan? Ya waktu diagnosa aja saya udah merasakan kayaknya mau mati besok nih gitu kan ya.
Dan melihat suami nangis waktu dinyatakan saya kanker aja itu udah saya bingung harus bagaimana.
Nah, tadi ya peranan keluarga terutama itu yang berada terus di sisi kami dengan cara mengelus aja kita tuh udah senang.
Kuat begitu ya.
Apalagi dengan saya sekarang berada di komunitas yang sesama merasakan sakit penderita kanker payudara, kita tidak merasa sendirian gitu ya.
Jadi hal-hal yang dibutuhkan selain juga itu ya pasti doa.
Dan harus punya keyakinan, keyakinan lah bahwa saya pasti bisa, saya pasti sembuh.
Karena banyak sekali yang di luar sana yang lebih penyakitnya lebih parah kok.
Tapi mereka bisa survive, kenapa enggak gitu? Kenapa saya nggak mencoba? Kenapa saya harus bersedih terlalu lama?
Itu juga akan membawa kesembuhan, apalagi menyalahkan diri sendiri.
Itu alhamdulillah saya nggak ada di kamus saya.
Saya harus apa ya, sewaktu saya ingin memeriksakan diri saja, saya sudah membentengi diri saya untuk oke, saya harus siap.
Segala macam kemungkinan.
Dengan segala macam kemungkinan gitu.
Jadi banyak hal yang dibutuhkan memang sewaktu kita menjadi pasien ya.
Informasi-informasi yang pasti, pergi ke dokter yang tepat dan melakukan pengobatan medis.
Jangan, ya kalau saya sih nggak maulah ke alternatif gitu.
Nah, itu nih yang menarik dan juga sekarang banyak sekali diperbincangkan sama masyarakat muncul gitu ya.
Begitu ada penyakit, udahlah nggak usah ke rumah sakit dulu aja.
Tradisional aja dulu, herbal aja dulu.
Nah, gimana pendapat Dokter Dian?
Sebentar, saya mau nambahin dulu yang tadi Mbak Lola.
Mbak Lola ini hebat sekali.
Jadi memang saat didiagnosis kanker itu yang nomor satu mesti di memang berat tapi harus adalah menerima diagnosis.
Karena kalau orang nggak terima, denial,
Jadi dengan dia menerima bahwa dia menderita kanker, dia akan berpikir lebih jernih untuk mencari pengobatan yang tepat.
Dan yang kedua yang harus adalah optimis.
Optimis bahwa kanker ini sekarang kanker ini kalau stadiumnya masih awal itu bisa disembuhkan.
Jadi dengan orang optimis ada namanya sel T, sel kekebalan.
Itu terbentuk banyak. Nah, itu yang melawan penyakitnya.
Positive thinking makanya. Positive thinking ya.
Mindset gitu ya. Mantap
Lanjutkanlah dengan cara medis itu tadi.
Gimana tuh dokter tuh yang herbal-herbal itu?
Jadi gini, di dalam dunia kedokteran ini kita mengenal pengobatan berbasis bukti.
Atau bahasa gaulnya evidence based.
Jadi pengobatan berbasis bukti itu nggak cukup dari testimoni.
Saya sembuh loh. Begitu ya.
Tetangga saya sana sembuh loh pakai ini gitu.
Nggak cukup gitu.
Obat itu kalau umpama kita yang untuk diberikan ke pasien itu sebelum sampai menjadi obat untuk pasien.
Itu sudah melalui uji klinis.
Berapa tahap itu?
Mulai dari uji di laboratorium ya.
Bahan, ada satu bahan.
Diambil nih zat mana nih yang efektif nih, zat mana.
Nanti itu diteliti ada beberapa tingkat.
Habis itu diinikan ke hewan percobaan.
Dari hewan percobaan kecil, terus hewan percobaan yang lebih besar.
Kalau udah aman baru ke manusia.
Manusia terbatas dulu, ntar kalau aman baru di keluar.
Jadi diteliti efektivitasnya.
Oke, prosesnya panjang.
Ya, zat zat ini dengan dosis berapa yang menimbulkan efek terapi.
Dosis berapa yang menimbulkan efek samping.
Dosis berapa yang menimbulkan efek fatal.
Nggak bisa main sembarangan aja.
Nah, sayangnya terapi herbal sampai saat ini belum mencapai tahap itu.
Jadi kita selalu harus kembali ke terapi berbasis bukti.
Oke, itu dengan cara medis itu tadi lah ya.
Memang sebetulnya kita pengen ngobrol-ngobrolnya lebih panjang.
Bersama dengan Dokter Dian dan juga Mbak Lola.
Soalnya ini kan hal yang cukup sensitif.
Tapi masyarakat juga banyak yang masih belum melakukan deteksi dini.
Tidak berani, takut begitu bilangnya ya.
Tapi mudah-mudahan dengan sedikit perbincangan kita pada hari ini.
Tepat di Hari Kanker Sedunia, banyak sekali masyarakat nantinya akan tergerak untuk mendeteksi paling tidak ya.
Dan memang kalau misalnya sudah terjangkit menjadi lebih semangat tadi.
Optimis begitu ya Mbak Lola ya.
Harus percaya dan keluarga lah yang menjadi dukungan nomor satu.
Itu dia.
terima kasih dokter diana dan mbak lola
Dian, Mbak Lola. Sudah bergabung bersama kami di After 10.
Nanti usai jeda kita akan bicara soal jelang Imlek.
Besok tanggal merah nih ya.
Sejumlah acara perayaan Imlek akan digelar di Taman Mini Indonesia Indah dan kawasan wisata Ancol.
Pengelola berharap rangkaian acara ini juga mampu meningkatkan jumlah wisatawan.
Informasi selengkapnya usai jeda berikut.